Kami akan memberikan informasi terupdate mengenai penderita atau warga Indonesia yang terkena virus corona.
Hanya kemungkinan kok kamu bikin resah aja. Melihat close kontaknya, perjalanan ke Indonesianya. Kita ini selalu rasional. Yang kita lakukan selalu rasional.
Apa yang dilakukan sesuai dengan kaidah prosedur yang sudah ditetapkan.
Berlebihan juga hasilnya tidak baik. Apa yang terjadi kalau berlebihan? Tidak boleh. Kita.
Singapura Pak, isolasi rumah itu gimana ya, Pak? Supaya Ya, artinya dinas.
dari negaranya atau apa yang saya telusuri adalah bagaimana dia di mana nah itu ketemu
Nganu nanti saya informasinya terus akan saya. Pak, Antisipasi dalam negerinya gimana, Pak? Pak, jadi yang mengeluarkan Pak, Kira-kira ini masuknya dari mana, Pak, virusnya bisa tiba-tiba ada di Depok gitu, Pak? Loh, dia kan yang bawa orang Jepang, orang Jepang.
Tadi yang bawa, dia kemudian tinggal di Singapura, Malaysia.

Kita akan yang saya.
teorologinya pak mungkin bisa dijelaskan pak
Nanti kita akan tanyakan lebih lanjut ke si Jepang itu. Tapi yo gimana si Jepang tinggal di
Nanti saya akan detail ya.
Sekalian saya ke Sulianti Suroso dulu.
Nanti datanya meleset-meleset lagi.
Yang paling penting adalah satu.
Kita laboratoriumnya benar.
Kalau negatif dikatakan negatif, kalau positif dikatakan positif.
Yang kedua, pemerintah sudah benar.
Melakukan namanya surveillance tracking.
Di mana yang ada.
Kemudian kita amankan step by step.
Ya, tidak gerusa-gerusu.
Perusahaan nek resah.
Bukannya tambah menimbulkan apa kuwi jenenge kebaikan.
Malah nggak gaduh yang tidak perlu.
Kalau hal yang tidak perlu, tidak usah.
Ya. Pak, sebagai langkah preventif untuk warga karena sekarang
Masyarakat tidak boleh menseriuskan.
Tetap keputusannya dari WHO.
Yang sakit yang pakai masker.
Yang sehat tidak usah.
Yang sehat pakai juga percuma.
Dia nanti megang-megang tangannya dan sebagainya.
Tetap aja bisa kena.
Daripada gitu mending dia yang menjauhi orang sakit.
Yang sakit menutup diri.
Pak, untuk wilayah Depok sendiri gimana, Pak?
Untuk wilayah Depok. Tidak ada masalah.
Enggak lah, aku menteri.
Kita kan tahu apa yang perlu, apa yang tidak.
Pak, berarti si Jepang ini Masyarakat.
Sama seperti awal.
Ke rumah sakit terdekat, puskesmas atau rumah.
Mereka udah tahu, mereka udah terlatih semua.
Yaitu batuk, sesak nafas, dan demam.
Kalau tidak ada itu ya tidak ada keluhan seperti itu.
Dan harus ingat, ini penyakit yang self-limited disease.
Penyakit yang bisa sembuh sendiri.
Karena sama dengan virus yang lain.
Ataupun di bawahnya.
Jadi tergantung imunitas.
Tergantung imunitas tubuh.
Dari awal gerakan masyarakat hidup sehat itu terus kita gaungkan.
Gerakan masyarakat hidup sehat sudah digaungkan di mana-mana.
Dan sudah menjadi domain kita.
Mudah-mudahan teman-teman wartawan juga ikut.
Jangan sampai asyik dengan mencari berita.
Lupa untuk kesehatan dan imunitas.
Pak, kalau si WN Jepang bisa masuk ke Indonesia berarti tidak terdeteksi. Ini berarti.
Dan informasi selanjutnya dan selengkapnya mengenai warga negara Indonesia yang terkena virus corona positif.
Akan kami berikan update-nya di program CNN Indonesia selanjutnya.